Hari ini kita perdana ya menjalankan PPKM darurat.
Karena sebelumnya kita juga telah menjalankan PPKM diperketat.
Ya, semenjak tanggal 7 April yang lalu.
Dan memang kondisinya masyarakat belum seluruhnya dapat melaksanakan anjuran dan arahan.
Yang kita beritahukan kepada masyarakat tersebut.
Dan saat ini dengan adanya PPKM darurat.
Kami sudah mendapatkan laporan di perbatasan.
Banyak mobil hampir ratusan sudah kita putar balikan, Mbak.
Dan memang mereka nggak tahu gitu ya.
Karena memang mereka datang dari luar Kota Padang.
Kota Padang ini penghubung salah satu kota.
Dari satu kota ke kota yang lain, Mbak, gitu loh.